Kawasan pecinan menjadi incaran mereka yang ingin menghabiskan waktu libur Imlek.
Tak hanya pernak-pernik Imlek saja, kawasan ini sekaligus menawarkan kuliner hidden gems atau tersembunyi.
Ragam hidangan Tionghoa disajikan di lapak sederhana.
Mulai dari bakmi, nasi campur, hingga nasi tim yang tersohor sejak 19.
Pengunjung sengaja datang untuk berwisata. Mau jalan-jalan daerah sini.
Di sini mau ikut ngerasain euforianya aja sih, Kak, kalau aku. Di seberang Gang Gloria yang legendaris, tepatnya di Pasar Petak 9, aneka permen dan manisan bisa dibeli per ons.
Saya memang bukan penggemar yang manis-manis.
Tapi melihat ribuan permen dengan kemasan menarik dijajakan layaknya.
Layaknya surga permen, siapa yang tak tergoda?
Usai belanja permen, saya menyusuri lorong kecil dan melihat kedai kopi peranakan.
Di sini, kopi dibuat dengan menggunakan pasir silika ala Turki.
Panas yang dihasilkan pasir ini membuat aroma kopi semakin menyeruak.
Jadi dia menyimpan panas.

Ini pakainya juga saya pegang sedikit batunya.
Tuh, aduh, aduh, bener panas ya.
Dan ini diputar-putar untuk mendapatkan panas alami dari si bara.
Tuh. Makanya slow
Kopi Pancoran yang saya nikmati ini semakin lengkap dengan hidangan donat ubi ungu bertekstur lembut.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Jakarta.